Ya, masih bersama kami di Good Morning.
Pemirsa, belum genap sebulan kasus pernikahan anak di bawah umur yang menghebohkan terjadi di Bantaeng, Sulawesi Selatan.
Pernikahan serupa kembali terjadi.
Kali ini di Maros, Sulawesi Selatan.
Kedua mempelai masing-masing baru berumur 14 dan 16 tahun.
Keduanya dinikahkan karena ibu mempelai laki-laki sudah sakit-sakitan.
Di rumah inilah kedua keluarga mempelai melangsungkan resepsi pernikahan dua orang anak yang masih di bawah umur.
Mempelai laki-laki bernama Satu dan berusia 14 tahun.
Sementara mempelai perempuan Rosnia yang kini telah sah menjadi istri satu baru berusia 16 tahun.
Keduanya menikah setelah dijodohkan oleh kedua orang tua mereka yang masih bersaudara kandung.
Alasan pernikahan Satu dan Rosniah cukup sederhana.
Ibu Satu sedang sakit-sakitan dan tidak ada lagi yang merawat karena semua anak perempuannya telah berkeluarga.
Rosnia yang tak lain adalah sepupu satu pun.
Dipilih untuk menjadi menantu.
Sama anunya kemanakannya. Oh, supaya ada Supaya ada yang merawat. Supaya ada yang merawat. Meski bersaudara sepupu, Satu dan Rosniah baru bertemu saat duduk di pelaminan.
Satu yang merupakan anak bungsu dari enam bersaudara, lahir dan besar di pedalaman Kalimantan Selatan.
Pesta pernikahan keduanya digelar pada Sabtu 29 April lalu di rumah mempelai perempuan di Desa Majanang,
Kecamatan Maros Baru, Maros, Sulawesi Selatan.
Sementara akad nikah digelar di Makassar, Sulawesi Selatan karena pemerintah dan penghulu setempat.
Tidak bersedia menikahkan mereka lantaran masih di bawah umur.
Meminta apa namanya itu dibuatkan untuk izin kawin keduanya, tapi karena keduanya belum cukup umur.
Belum memenuhi persyaratan.
Secara undang-undang, ya, makanya kami tidak mengeluarkan izin kawin.
Kedua mempelai rencananya akan segera berangkat ke tempat asal mempelai laki-laki di Batu Tunau,
Kecamatan Pulau Laut Timur, Kota Baru, Kalimantan Selatan.
Muhammad Bakri, Maros.